Sejak 2021, Indonesia berulang kali menyinggung soal rivalitas negara besar, yaitu Tiongkok dan Amerika Serikat, yang semakin kuat dan bisa mengancam kesatuan negara-negara ASEAN.
Nah, sampai sebelum KTT ke-42 ASEAN berlangsung pada 10 hingga 11 Mei di Labuan Bajo, rivalitas negara besar dan penguatan ASEAN juga masih menjadi salah satu fokus.
Ini dibuktikan dengan pernyataan Presiden Joko Widodo yang menekankan prinsip Indonesia sebagai ketua ASEAN, yaitu kolaborasi dan kerjasama dengan siapa pun dan tidak ingin ASEAN menjadi proksi siapa pun.
Nah, untuk mengelaborasi soal ini sudah bersama saya melalui sambungan virtual pengamat hubungan internasional dari Universitas Padjadjaran Teuku Rezasyah.
Pak Reza, apa kabar Pak? Sehat?
Kabar baik, salam dari Universitas Padjadjaran.
Ya, terima kasih Pak Reza sudah meluangkan waktu pagi ini.
langsung saja pak reza
Pak Reza, kita akan ngobrol sedikit ini terkait juga dengan KTT ASEAN yang sedang berlangsung sekarang.
Gini, ASEAN kini menghadapi geopolitik yang kita lihat semakin meningkat akibat adanya persaingan kekuatan besar seperti konflik yang muncul di Laut Cina Selatan.
Nah, apakah kemudian Pak Reza melihat ini akan menjadi peringatan kita bersama bahwa situasinya menurut sebagian orang ini menyerupai era perang dingin, atau Pak Reza punya perspektif lain soal ini?
Analogi perang dingin itu tepat ya, tapi kita tentunya berharap yang namanya perang itu tidak terjadi ya.
Di mana saat ini kita melihat dua kekuatan besar tersebut, yakni Amerika Serikat dan Republik Rakyat Cina, itu saling bersaing memperluas pengaruh.
Kemudian mereka keduanya mengedepankan kepemimpinan politik, kemudian mengedepankan kepemimpinan keamanan dan militer, dan pada saat yang sama mereka berupaya melakukan kampanye global yang pada intinya itu mengerdilkan.
Peranan internasional pesaingnya.
Dan untuk itu masing-masing punya andalan kan. Misalnya Republik Rakyat Cina mengedepankan pentingnya perjanjian strategis yang sudah ada dengan semua negara di kawasan Indo-Pasifik, seperti antara lain Regional Comprehensive Economic Cooperation, Regional Comprehensive Economic Partnership, kemudian juga dengan kerjasama strategis yang sudah ada dengan masing-masing negara dan sama sekali dengan ASEAN China.

Pada saat yang sama juga Amerika Serikat mengedepankan perjanjian serupa dengan nama Asia Pacific Economic Cooperation.
Kemudian juga di tengah-tengah ini ASEAN berupaya bermain cantik dengan mengedepankan ASEAN Free Trade Area, kemudian ASEAN Outlook on Indo-Pacific.
Jadi situasinya saya harap oke, tegang, tapi tidak berujung pada konflik karena semua kita sadar kalau terjadi konflik maka ASEAN adalah negara yang paling terdampak.
Maka pertumbuhan ekonomi kita.
Itu akan hancur dan juga akan berdampak kepada perluasan konflik ke wilayah yang lebih luas, terutama sekali di Indo-Pasifik, dan di sana sudah ada ASEAN plus 3, China, Korea Selatan, dan Jepang.
Jadi saya sangat berharap perang dingin seperti ini tidak perlu lama-lama, di mana kedua kekuatan besar ini mengubah persaingan menjadi kerjasama.
Tapi Pak Reza, selain itu di negara-negara yang mengalami perubahan cuaca ekstrim akibat pemanasan global, ini apakah kemudian kita hidup di era ganda dan dunia yang terfragmentasi, Pak?
Memang ini berjalan serentak ya, di mana saya perhatikan cuaca ekstrim ini sudah terjadi akibat proses industrialisasi 150 tahunan silam, di mana penggunaan energi secara tidak terkendali itu terjadi.
Dan juga aktivitas manusia.
Dalam menggunakan energi ini juga tidak terkelola dengan baik, sehingga yang terlahir adalah efek rumah kaca kan.
Dan juga pada saat yang sama rivalitas antar blok dagang dan blok militer pasca Perang Dunia Kedua juga berpengaruh atas terkurasnya energi fosil secara sembrono tanpa dunia pernah berpikir panjang akan perlunya energi terbarukan dan energi hijau.
Dan kita ini secara akademis baru sadar tahun 1973 ketika terbit sebuah buku ditulis oleh Ernst Friedrich Schumacher.
Dan selanjutnya berdampak kepada berbagai KTT bumi, tahun misalnya KTT Rio de Janeiro tahun 1992 dan KTT Kyoto tahun 19.
Sejak itu, walaupun tekanan dunia akan perlunya kesadaran iklim terus digaungkan, tapi rivalitas antar negara industri juga terus terjadi.
Hal ini tergambar kepada misalnya meluasnya industri.
Persenjataan, industri otomobil, karena dua hal ini berdampak langsung pada pembangunan nasional para pelaku-pelaku tersebut.
Jadi memang ini adalah dua hal yang berjalan serentak dan harus kita waspadai.
Dan karena itulah peranan KTT ASEAN saat ini sangat penting di mana kita mengedepankan ini.
Perlunya kebersamaan dan juga KTT sebelumnya, KTT G20 di Bali juga sangat penting.
Yang mengedepankan perlunya konsistensi dengan energi terbarukan, kemudian digitalisasi ekonomi.
Dan juga penggunaan energi secara benar.
Pak Reza, sebagian pihak mengatakan bahwa ASEAN segera atau perlu untuk mempercepat pembuatan kode etik begitu.
Untuk menghadapi rivalitas global antara dua kekuatan besar tadi yang Anda sebutkan.
Semendesak itukah, Pak?
Oh ya, pembuatan kode etik itu penting dan juga sangat mendesak karena prinsipnya kita perlu menghindari terjadinya konflik.
Dan membangun stabilitas di Laut Cina Selatan.
Hal.
Ini terasa semakin penting karena dalam 2 tahun terakhir ini sudah terjadi banyak perbenturan.
Misalnya Republik Rakyat Cina sudah mengganggu proses penambangan di perairan Filipina.
Dan juga mengganggu proses penambangan di perairan Vietnam.
Dan juga Republik Rakyat Cina tidak mengakui adanya persetujuan dari Maritime Tribune yang memenangkan Filipina.
Jadi pada saat yang sama juga terjadi Republik Rakyat Cina memaksakan prinsip-prinsip.
Yang tidak dikenal dalam hukum internasional.
Kemudian juga terjadi perbenturan ide perihal penggunaan laut untuk tujuan damai, penggunaan laut untuk kebebasan berlayar.
Jadi perlu segera dipercepat ini code of conduct tersebut.
Kalau tadi kita sudah melihat secara makro ya Pak Reza, kita kembali ke dalam negeri.
Apakah kemudian ada tantangan tersendiri untuk Indonesia sebagai ketua ASEAN tahun ini?
Dan ini dianggap juga.
Cukup challenging begitu, Pak, untuk Indonesia.
Memang benar kita tahun ini adalah ketua ASEAN.
Dan kita punya kredibilitas karena tahun lalu kita adalah ketua G.
G20 dan tahun ini juga kita akan menjadi ketua ASEM ya. Dan
Sebagai ketua ASEAN tantangannya besar.
Di mana kita adalah juru bicara dari semua anggota ASEAN.
Kita adalah chief executive atau ketua dalam pengaturan berbagai pertemuan formal dan juga gugus-gugus tugas yang dibangun.
Dan kita adalah negara yang diharuskan mengajukan inisiatif baru.
Dan membangun.
Program-program untuk membangun kerjasama regional.
Kemudian kita juga perlu dituntut kapasitasnya menjalankan peran informal dalam membangun konsensus di antara berbagai pandangan yang berbeda.
Di dalam ASEAN dan juga intra ASEAN.
Tapi untuk itu saya percaya pada kekuatan diplomatik Indonesia.
Karena diplomat kita saya perhatikan berkualitas tinggi dan terbiasa bergerak dalam forum-forum pembangunan dan perdamaian di tingkat dunia dan kawasan.
Oke, Pak Reza, Presiden Jokowi mengatakan bahwa.
Kemudian Indonesia sebagai ketua ASEAN ini menekankan prinsipnya adalah kolaborasi dan kerjasama dengan siapa pun.
Dan tidak ingin ASEAN menjadi proksi pada siapa pun begitu.
Apakah ini sebuah kekhawatiran atau sudah terjadi?
Atau benarkah kemudian negara negara ASEAN ini menjadi proksi begitu, Pak Reza?
Kalau kita perhatikan kata-kata kunci dari pimpinan ASEAN.
Dan juga negara-negara anggota ASEAN itu kata proxy itu terasakan ada tapi terkatakan tidak.
Karena kalau kita melihat dari indikator perdagangan dan investasi,
Kesannya demikian ya.
Karena antara tahun 2010 hingga 2019.
Itu angka perdagangan antara ASEAN dan China itu telah bergerak naik.
Dan saat ini ASEAN dan China itu masing-masing dapat mengatakan bahwa.
Anda adalah top trading.
Partner kami. ASEAN mengatakan demikian dan China juga mengatakan demikian.
Dan juga kita melihat bahwa dalam berbagai investasi langsung China.
Foreign direct investment itu untuk ASEAN itu dari tahun ke tahun makin meningkat.
Kalau kita perhatikan perdagangan bilateral memang tidak seimbang.
Keuntungan itu berlari kepada Cimaji.
Di mana China itu mengekspor produk-produk jadi.
Dan negara-negara ASEAN mengekspor produk-produk mentah.
Tapi bagaimanapun juga.
Kalau sudah menyangkut ASEAN secara kolektif.
Ini kita kan jumlahnya 750 juta.
Dan China itu sekitar 1,5.
Maka sulit dikatakan kita merupakan proxy Cina.
Karena kredibilitas kita itu semakin menaik di hadapan China.
Tapi kalau kita perhatikan dalam pembuatan keputusan di kalangan ASEAN.
Kalau sudah menyangkut Cina.
Maka saya perhatikan memang ada negara-negara tertentu yang mencoba agar ASEAN itu tidak.
Tidak tegas sekali dalam menyebut Cina.
Jadi ungkapan Cina itu dibungkus dengan statement seperti negara di luar, negara-negara di luar ASEAN.
Jadi proxy itu suatu hal yang bisa dikatakan.
Tapi sangat sulit dibuktikan.
Sangat sulit dibuktikan.
Tapi bagus juga Presiden Indonesia mengemukakan kata kunci inti.
Ini untuk menyadarkan kita semua.
Lembaga ASEAN itu jangan pernah menjadi proksi dari siapa pun.
Tersirat begitu saja ya Pak ya.
Terakhir Pak Reza.
Jika kemudian ASEAN ini menghadapi perang dingin baru seperti yang di awal kita bahas.
Kita ingin menakar seberapa kuat sih Pak sebenarnya Indonesia sebagai ketua ASEAN?
Kredibilitas kita sangat tinggi ya.
Pertama, kita adalah pendiri ASEAN bulan Agustus 19.
Kemudian kita negara yang sangat berkualitas di gerakan non-blok dan organisasi konferensi Islam.
Dan kita perhatikan bahwa kerjasama regional.
Di level Indo Pasifik itu tidak akan pernah berjalan kalau Indonesia tidak ada di situ.
Jadi kerjasama-kerjasama seperti Regional Comprehensive Economic Partnership.
Itu hanya bisa berjalan dengan baik kalau ada Indonesia.
Karena kekuatan kita adalah sekitar 270 juta.
Kurang lebih setengah penduduk ASEAN itu adalah Indonesia.
Jadi tanpa perlu kita membanggakan diri.
Maka bahwa dunia dan juga siapa pun juga melihat Indonesia adalah negara yang punya kredibilitas.
Negara yang berkualitas.
Luasnya sudah sangat jelas.
Kemudian penguasaan kita atas selat-selat strategis itu sudah sangat jelas.
Dan kita sudah bergerak menjadi masyarakat yang semakin demokratis. Jadi.
Jadi keketuaan kita yang saat ini dapat dibenarkan secara psikologis.
Dapat juga dibenarkan secara statistik.
Baik, terima kasih untuk analisa Anda pagi ini.
Teku Rezasyah, pengamat hubungan internasional dari Universitas Pajajaran.
Terima kasih Pak Reza, selamat pagi dan selamat menjalankan aktivitas.